Diduga lupa mematikan kompor, sebuah rumah mewah berlantai dua di Jalan H. Taiman Timur 1, Gedong Pasar Rebo, Jakarta Timur, hangus terbakar.
Dramatis, tiga penghuni rumah, orang tua dan anak-anak berhasil diselamatkan.
Kobaran api dengan cepat melalap sebuah bangunan rumah mewah berlantai dua di Jalan Haji Taiman, Kelurahan Gedong, Pasar Rebo, Jakarta Timur, Selasa siang.
Petugas pemadam kebakaran berupaya memadamkan api, sementara warga yang panik ikut memadamkan api agar tidak merambat ke bangunan rumah lain.
Besarnya kobaran api membuat atap bangunan dua lantai runtuh. Percikan api juga terlihat dari sebuah kabel di dalam rumah.
Sementara itu, di dalam rumah terdapat tiga penghuni, yakni orang tua dan seorang anak.
Warga pun sempat kesulitan saat membuka pintu. Beruntung penghuni rumah dapat diselamatkan.
Menurut saksi, api berasal dari bagian dapur.
Diduga pemilik rumah lupa mematikan kompor.